Beginilah rekaman video amatir menampilkan aksi perundungan yang dialami salah seorang pelajar.
Sekolah menengah atas di Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Selatan. Dalam potongan video pendek
Berdurasi 30 detik yang viral di media sosial itu memperlihatkan seorang remaja wanita yang
Mengenakan kemeja dan celana jeans menganiaya pelajar wanita lain yang masih memakai seragam.
Sekolah. Aksi perundungan ini usai setelah dihentikan sejumlah pelajar lain yang berada.
Di lokasi. Diketahui peristiwa perundungan ini terjadi di Taman Kota, Kabupaten Pasangkayu,
Selasa sore. Remaja berseragam yang menjadi korban perundungan diketahui berasal dari SMA Negeri 1.
Pasangkayu. Sementara remaja yang melakukan penganiayaan diduga berasal dari SMP 23 Ako.
Saat dikonfirmasi Rabu siang, Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Pasangkayu membenarkan kejadian yang
Melibatkan siswanya tersebut. Sejauh ini pihak sekolah belum mengetahui penyebab terjadinya.
Aksi perundungan tersebut.
Yang ada di video itu yang dikatakan korban yang dipukul itu adalah siswa SMA 1 Pasangkayu.
Kemudian yang memukul ini adalah siswa dari SMP 23 Ako. Kondisi saat ketemu itu dalam kondisi.
Luka, ya, cuma ada sedikit benjolan di bagian kepala. Pihak sekolah berharap peran aktif seluruh
Masyarakat untuk meningkatkan pengawasan terhadap para pelajar yang berada di luar sekolah agar
Kejadian serupa tidak terulang kembali. Abdi Febriadi, Pasangkayu, Sulawesi Barat.